Musik kasidah biasa dinikmati oleh kalangan terbatas, mengisi ruang-ruang perayaan keagamaan atau panggung-panggung hajatan dari kampung ke kampung.
Namun di tangan Nasida Ria, lirik-lirik lagu perdamaian, Kota Santri, atau Wajah Ayu Untuk Siapa bisa menggerakkan ribuan anak muda untuk berdendang bersama di Festival Musik Nasional.
Nasida Ria sudah manggung di Synchronize Festival sejak 2000.
Di gelaran tahun ini, Nasida Ria berkolaborasi dengan Profesor Musik Serba Bisa, Cut Nyak Deviana.
Kita kan juga belum tahu apa sih Synchronize, apa itu penampilannya, dan bagaimana, di mana, dan keadaannya bagaimana, kita belum tahu.
Tahu-tahu kalau setelah itu kita tampil luar biasa kok remaja-remaja, penontonnya kok muda-muda semua.
senang banget dengan lagu nasidariya jadi kita merinding senang banget dengan penampilannya kepada remaja remaja ini bisa
Dengan penampilannya kepada remaja-remaja ini bisa senang banget dengan lagu-lagu Nasida Ria, bahkan banyak yang hafal dengan lagu-lagunya Nasida Ria. Terima kasih remaja.
Mengangkat tema lokal lebih vokal, Synchronize Festival 2022 menghadirkan lebih dari 126 artis dan musisi.
Tak hanya memberi ruang bagi musik arus utama, enam panggung di Synchronize memberi kesempatan yang sama bagi musik sidestream atau
Alternatif yang memiliki penggemar lebih tersegmentasi.
Meleburkan dua genre yang berbeda kutub menjadi ciri khas Synchronize Festival yang terus dipertahankan.
Jadi memang kalau misalkan kita ngobrolin sebuah musik itu kan tidak terbatas dengan genre sebenarnya.
Jadi musik genre itu begitu luas spektrumnya seperti yang tadi saya sempat bilang, dan itu sebenarnya kayak esensinya sangat cair gitu.
Lantas tidak mungkin, tidak ada yang tidak mungkin untuk menggabungkan musik yang sangat berbeda tapi bisa menjadi satu dan salah satu.
Lebih dari 70 ribu tiket terjual pada 3 hari penyelenggaraan Synchronize Festival 2022.
Penikmat musik tanah air bisa kembali bernyanyi bersama dan melihat musisi kesayangan mereka langsung di atas panggung setelah 2 tahun tak ada konser dan festival musik akibat pandemi COVID-19.
Kolaborasi lintas genre lintas generasi memberi pengalaman baru bagi para penikmat musik.
Ya keren sih, soalnya ini buat menghubungkan antar genre musik gitu ya.
Kali kalau misalnya ada yang suka rock atau suka pop ketika digabungin mungkin makin ngelengkapin buat penggemar musik-musik di Indonesia sih.
Seru banget, soalnya aku lihat panggungnya banyak banget ya, stage-nya banyak banget, terus warna-warni gitu, aku seneng aja liatnya.
Sebenarnya it's a good thing juga. Jadi kayak ini bisa jadi salah satu tempat buat semuanya kumpul ya. Jadi kayak nggak usah mencar-mencar.
Tapi ya again di.
Spesifik lagi di masing-masing panggungnya.
Jadi kalau kita mau band A, ya udah kita tinggal pindah panggung. Kalau pengen ke genre yang lain tinggal pindah aja.
Nggak apa-apa, nggak jauh juga soalnya.
Jarak satu panggung dengan panggung lainnya yang begitu dekat membuat pengunjung terdistraksi.
Sementara penanda arah yang kurang terlihat membuat pengunjung kebingungan menjadi kritik bagi penyelenggaraan Synchronize tahun ini.
Selebihnya, kendala cuaca buruk tak menyurutkan antusias perayaan keragaman musik lokal.
Tim Liputan CNN Indonesia.